Serambi My Pertamina hadir di sejumlah rest area di ruas tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 57 Jawa Timur, Jawa Barat, dan juga Balikpapan.
Hal ini membuat pemudik nyaman untuk beristirahat.
Sebab fasilitasnya lengkap dan dapat poin melalui My Pertamina.
Serambi My Pertamina tersebar di 6 titik rest area sepanjang tol Trans Jawa.
Salah satunya di rest area kilometer 50.
Selain Anda dapat menikmati fasilitas di Serambi My Pertamina,
Anda juga mendapatkan poin tambahan di aplikasi My Pertamina.
Menurut Direktur Pemasaran Regional Pertamina Patra Niaga, Mars Eka Legowo,
Serambi My Pertamina ini selalu hadir setiap musim Lebaran.
Tujuannya untuk memberikan kenyamanan bagi pemudik.
Ya, kami memahami, jadi bahwa selama mudik ini tentu masyarakat ini ada sisi keletihan.
Capek gitu ya. Terkadang juga membawa anak seperti itu, ada kebutuhan-kebutuhan khusus.
Serambi My Pertamina ini ada fasilitas nursery, ada fasilitas cek kesehatan.
Ada fasilitas kursi pijit, ada fasilitas relax bermain untuk anak-anak gitu.
Nah, harapannya ini bisa memberikan engagement kami dengan konsumen kami.
Yang selama ini sudah setia menggunakan BBM Pertamina.
Kami juga mengapresiasi, kami mensupport konsumen-konsumen kami.
Selama menjalani mudik Raffi 2000.
Setiap tahun kami siapkan, tapi setiap tahun kita upgrade fasilitasnya.
Dan yang menarik selain fasilitas ini kita juga menyiapkan promosi-promosi.
Selama Raffi ini kita sesungguhnya ada program undian My Pertamina Tebar Hadiah.
Yang poin itu bisa ditukar dengan undian, yang hadiah utamanya insya Allah tahun depan.
Itu diberangkatkan haji satu pasangan.
Apa yang membuat pemudik betah istirahat di Serambi My Pertamina?
Ternyata ada fasilitas kursi pijat, bermain anak, musola, hingga tempat untuk ibu.
Tentu ini dinilai positif oleh konsumen di saat mengalami kelelahan saat berkendara.
Surprise, bagus, layanannya lengkap, bersih, dingin, dan petugasnya helpful, ya, proaktif.
Apa yang belum begitu ya merasa terbantu.
Kalau buat pemudik ya ini sangat membantu sekali ya fasilitas-fasilitas seperti ini.
Tidak hanya Pertamina aja yang mengadakan, tapi dari korporat lain gitu ya.
Serambi My Pertamina juga menyediakan obat-obatan dan vitamin serta tes kesehatan bagi para pemudik.